Usai dilantik oleh Presiden Joko Widodo, Kepala PPATK yang baru Ivan Yustiavandana menghadapi sejumlah pekerjaan rumah yang berkaitan dengan tugas PPATK.
Ada sejumlah isu paling tidak yang berkaitan dengan aliran dana dan juga pencucian uang yang menanti untuk diungkap oleh PPATK.
Apa gebrakan yang akan dilakukan oleh kepala PPATK yang baru?
Saya akan tanyakan langsung ke Pak Ivan Yustiavandana, Kepala PPATK. Selamat malam Pak Ivan, apa kabar?
Selamat malam Pak Ivan, sebelumnya saya ucapkan selamat karena sudah dilantik oleh Presiden.
selamat malam pak yustiavandana apa kabar
Kepala PPATK. Apa fokus yang Anda akan lakukan berkaitan dengan tugas sebagai Kepala PPATK?
Ya, terima kasih Mas Renhat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para pemirsa semua.
Jadi alhamdulillah saya mendapatkan amanah besar ini.
Sebenarnya ini adalah sesuatu yang ya surprise bagi kita semua ya, khususnya bagi PPATK.
Karena ada orang dalam dipercaya untuk memimpin PPATK.
Saya mendapatkan arahan langsung dari Bapak.

Dan memang beliau menyampaikan beberapa hal.
Khususnya terkait dengan upaya pencegahan dan pemberantasan tindak pidana pencucian uang.
Di sisi korupsi, narkoba, kemudian pendanaan terorisme.
Seperti itu, Mas.
Jadi selain saya meneruskan apa yang sudah dicapai oleh Bapak Adian Arai.
Kemudian memang ada hal-hal baru yang harus kami kerjakan.
Sebagai bahasanya Pak Ivan.
Orang dalam PPATK begitu ya.
Karena sudah lama.
Adakah menurut Anda hal hal yang perlu dibenahi di dalam PPATK sendiri?
Ini sekarang tugas yang paling berat adalah bagaimana kita mencapai ekspektasi yang diinginkan oleh Bapak Presiden.
Khususnya dengan tantangan tantangan yang baru.
Sekarang kita menghadapi yang namanya pinjol.
Kemudian menghadapi yang namanya peredaran obat secara ilegal.
Kemudian menghadapi Pandora Papers.
Menghadapi maraknya tindak pidana korupsi, pendanaan terorisme, dan segala macam.
Nah, sekarang memang tinggal bagaimana mengutilisasi, mengoptimalkan sumber daya di PPATK agar mampu menangani ini semua.
Jadi itu merupakan sebuah pekerjaan yang memang sudah saya kerjakan sejak menjadi deputi pemberantasan.
Jadi tinggal melanjutkan saja apa yang sudah kami kerjakan dan memperkuat apa yang sudah dicapai selama ini.
Demikian Mas Renat.
Baik, termasuk soal pinjol dong, Pak Ivan.
Karena kan ada permintaan presiden juga kepada PPATK untuk memberantas pinjol.
Anda sebelumnya deputi pemberantasan.
Setelah kemudian ini menjadi sorotan publik, pinjol ini selama ini penelusuran dari PPATK terkait dengan pinjol ini sebenarnya bagaimana, Pak Ivan?
Apakah ini kemudian masuk dalam atau ada dugaan indikasi ini masuk ke dalam pencucian uang?
Ya, terima kasih.
Pertama mungkin yang paling penting disampaikan kepada teman-teman.
Media dan kepada publik semua.
Konteks pinjolnya sendiri tidak ada yang salah ya Mas Renhat ya.
Itu bisa memang membantu masyarakat.
Justru bisa mengembangkan perekonomian bangsa gitu.
Kalau pinjol itu dilaksanakan secara taat asas.
Secara sesuai peraturan perundang undangan yang berlaku.
Tapi yang terjadi sekarang kan fintech peer to peer lending ini dipakai untuk menguntungkan mereka sendiri dengan memeras masyarakat.
Dari pinjol ini dilakukan secara ilegal.
Tidak melalui prosedur normal.
Sehingga itu berdampak buruk terhadap masyarakat.
Jadi melakukan penagihan secara sporadis.
Dengan mengorbankan harga diri masyarakat.
Itu yang menjadi masalah kemudian, Mas Reinhardt.
Kalau sumber pendanaannya, apakah ini ada yang salah, Pak Ivan?
Karena kabarnya juga ada indikasi pinjol ini juga didanai oleh dana asing.
Dari Tiongkok misalnya?
Dalam skema pelaporan yang diterima oleh PPATK.
Sesuai dengan kewajiban yang termaktub dalam Undang-Undang Nomor 8
Tentang tindak pidana pencucian uang.
Memang ada kewajiban dari penyedia jasa keuangan untuk menyampaikan laporan kepada PPATK.
Salah satunya yang menarik adalah laporan transaksi dari luar negeri ke Indonesia.
Atau dari Indonesia ke luar negeri.
Nah, itu kita dalami.
jadi kita sebut
Jadi kita sebar.
Mengeluarkan 150 lebih data pinjol ilegal kepada seluruh penyedia jasa keuangan.
Untuk kita potret transaksi keuangannya.
Memang kita menemukan beberapa pinjol itu melakukan transaksi terkait dengan apa.
Institusi keuangan di luar negeri.
Selain memang di domestik sendiri.
Nah, itu sedang kita teliti, Mas.
Sedang kita perdalam.
Apakah ini terkait dengan
Upaya terkait dengan pencucian uang.
Dari uang ilegal dijadikan modal bagi peer to peer lending ini.
Atau seperti apa.
Dalam proses kami, Mas.
Kami bekerja sama dengan seluruh stakeholder.
Oke, tapi sementara ini apa?
Apa hasil sementara yang ditemukan oleh PPATK?
Berkaitan dengan transaksi dan juga aliran dana terhadap pinjol, Pak Ivan.
Iya, kita melihat ada skema baru ya.
Kita menduga pinjol ini apa?
Menggunakan skema Ponzi scheme ya.
Jadi dia juga melakukan pinjaman dari apa?
Pinjol lain untuk kemudian dikelola dan dipinjamkan kepada publik.
Nah, inilah yang kemudian bubbling apa.
Membutuhkan kebutuhan adanya pemasukan income.
Karena dia juga dikenakan bunga oleh si pinjol lainnya gitu ya.
Untuk kemudian beban bunga itu dibebankan kepada publik peminjam dari pinjol tersebut.
Khususnya yang ilegal.
Nah, untuk terkait dengan dana-dana yang berasal dari luar negeri,
ppatk sedang melakukan penyelidikan
Sedang melakukan pendalaman.
Karena banyak sekali data yang dimintakan kepada penyedia jasa keuangan terkait dengan aliran dana pinjol ilegal ini, Mas.
Oke, tapi benar tidak sih Pak Ivan bahwa salah satu sumbernya misalnya aliran dana ini berasal, dana asingnya berasal juga dari China misalnya?
Ya, sedang kita telah, Mas.
Karena banyak sekali negara-negara yang terkait dengan kegiatan pinjol ini.
Jadi akan kita teliti.
Tapi yang menjadi penting bagi PPATK adalah kita memastikan tidak ada skema pencucian uang.
Jadi uang ilegal yang dipakai menjadi modal bagi kegiatan pinjol ini.
Jadi bisa saja uang berasal dari kegiatan ilegal, entah narkotika, entah korupsi, bahkan entah misalnya kegiatan illegal mining, ilegal macam-macam kegiatan ilegal di luar yang dipakai untuk memodali kegiatan pinjol ini.
Nah, itu yang harus PPATK amati ya dalam kesempatan mendalami kegiatan pinjol ini sesuai dengan arahan Bapak Presiden.
Oke, jadi sumber dananya ya Pak Ivan yang akan ditelusuri oleh.
Sumber dana ya.
PPATK. Jadi Pasti sumber dananya.
Oke, untuk memberantas pinjol yang apalagi yang ilegal, karena juga Anda lama di deputi pemberantasan.
Sekarang ketika Anda sudah menjadi kepala PPATK, bagaimana kemudian ini ke depan?
Apakah akan bekerjasama dengan sejumlah pihak?
Atau seperti apa upaya pemberantasan?
Akan dilakukan nantinya?
Ya, kita tentunya akan bekerja sama dan sudah bekerja sama dengan stakeholder.
Kita bekerja sama dengan lembaga pengawas dan pengatur.
Ada BI, ada OJK, kemudian ada Kemenkominfo, kemudian Kemenkop UKM, serta Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Bahkan kita juga bekerja sama dengan BIN.
Jadi kita melakukan semua upaya terkait dengan kegiatan pinjol ilegal ini ya.
Bukan pinjol ya, kegiatan pinjol ilegal ini agar masyarakat terlindungi.
Jadi bagi kita itu adalah sesuatu yang absolut harus kita lakukan melindungi kepentingan masyarakat banyak dari kegiatan ilegal ini, Mas.
Termasuk ada MOU dengan Kemenkeu.
Pak Ivan, ini targetnya apa dan tujuannya untuk apa saja?
Kalau MOU dengan Kemenkeu memang itu skopnya akan luas karena kita akan membantu Ibu Menkeu.
Khususnya dalam penerimaan negara di sektor perpajakan dan kepabeanan.
Dan kita juga coba membantu teman-teman di Bea Cukai dan di perpajakan untuk mencegah dan melakukan pemberantasan terkait dengan adanya TPPU di sektor kepabeanan dan di sektor perpajakan.
Misalnya penggelapan pajak, tax avoidance, dan segala macam.
Seperti itu, Mas.
Jadi terkait perpajakan yang nantinya akan menjadi fokus Anda dan akan Anda soroti ini adalah isunya yang soal apa, Pak Ivan?
Kalau terkait dengan perpajakan banyak sekali.
PPATK juga menerima hasil kajian dari teman-teman DJP untuk kemudian diperdalam oleh PPATK.
Dan itu berdampak terhadap pemasukan terhadap negara yang bisa diperoleh oleh teman-teman dari pajak. Ya.
Jadi apabila teman-teman pajak merasa bahwa
Bahwa potensi perpajakan dari satu wajib pajak ini dirasakan masih kurang.
Ada harta-harta yang disembunyikan itu selalu dimintakan kepada PPATK, Mas.
Baik, Pak Ivan, kita juga ke isu yang lain yang menarik untuk didiskusikan dan tentu banyak masyarakat yang ingin tahu juga.
Soal modus perusahaan cangkang yang dipublikasikan oleh di Panama Papers yang dulu kemudian muncul sekarang Pandora Papers.
Ini kan sudah hampir 2-3 minggu lebih ya.
Sejauh mana PPATK berani menelusuri soal aliran dana ini atau mungkin dugaan pencucian uang yang kemudian juga melibatkan pejabat negara?
Mas Renat, ini bukan tentang berani tidak berani ya. Ini tentang ya.
Ini sekali lagi ini tentang tusi PPATK.
Memang PPATK berdasarkan laporan yang diterima dari penyedia jasa keuangan.
PPATK akan melakukan pendalaman.
Jadi penyedia jasa keuangan secara voluntarily melakukan semacam upaya penelusuran terkait dengan data-data yang keluar di Pandora.
Dan kemudian dilaporkan kepada PPATK bila ada.
Nah, atas dasar laporan itulah kemudian PPATK melakukan pendalaman.
Selain itu PPATK juga melakukan pendalaman berdasarkan data-data yang ada di dalam database PPATK.
Mas Renat paham.
PPATK sekarang saja sudah menerima hampir 257 250.

Jadi kita akan melakukan cross check apakah data yang ada di dalam Pandora Papers tadi itu ada relevansinya dengan database yang ada di dalam database PPATK.
Apabila ada kita perdalam.
Sejauh ini temuan dari PPATK bagaimana, Pak Ivan?
PPATK masih bekerja, Mas.
PPATK masih bekerja.
Khususnya kita akan cross check dengan LHKPN.
Dan kemudian kita.
Identifikasikan terkait dengan political export person ya.
Apakah ada di dalam laporan Pandora Papers tadi.
Dan kemudian kita akan melakukan cross check dengan SPT tahunan mereka.
Selain kita akan melakukan peninjauan terhadap LTKM, laporan transaksi keuangan mencurigakan, laporan transaksi keuangan tunai, atau laporan transaksi keuangan di atas batas yang diterima oleh PPATK.
Oke, kalau kemudian.
Masih jalan terus, Mas Reinhardt.
Masih berjalan ya.
Kalau kemudian nanti ditemukan ada sesuatu yang menyimpang.
Apakah kemudian ini bisa untuk berlanjut ke ranah hukum berikutnya?
Atau akan dipublikasikan oleh PPATK?
Termasuk juga soal Panama Papers yang dulu sempat muncul juga.
Ini kabarnya bagaimana ini Pak Ivan?
Tapi dijawab nanti, kita break dulu Pak Ivan.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama dengan Kepala PPATK yang baru,
Pak Ivan Yustiavandana.
Kita masih membahas soal.
Tadi banyak membahas soal pinjaman online ya Pak Ivan.
Kemudian kita bergeser ke isu yang lain yang juga berkaitan dengan tugas PPATK adalah.
Ke yang tengah menjadi sorotan masyarakat.
Sejak 2-3 minggu yang lalu soal Pandora Papers.
Pak Ivan, ada dua nama pejabat negara yang terlapor atau muncul dalam.
Ada Pak Erlangga dan juga Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Tadi Anda mengatakan kalau kemudian dicek dari analisis.
Kemudian diperiksa, akan juga di cross check dengan pajaknya seperti apa.
Baru nanti akan ada kesimpulan.
Apabila berdasarkan penyandingan tersebut.
Pak Ivan, ditemukan indikasi yang kuat bahwa
Orang orang tersebut melanggar hukum atau profil keuangan tidak sesuai.
What next setelah itu, Pak Ivan?
Apa yang bisa dilakukan oleh PPATK?
Ya, Mas Renat.
Jadi PPATK tidak concern terhadap satu atau dua nama tertentu ya.
Atau nama-nama spesifik ya.
Jadi PPATK mendalami keseluruhan.
Bisa jadi nama-nama tertentu.
Yang terkait dengan WNI misalnya.
Tapi tidak ada pretensi bahwa.
Ingin mendalami untuk maksud lain.
Jadi apabila kemudian.
PPATK berdasarkan database PPATK.
Yang match dengan apa.
Dengan informasi yang keluar dari Pandora tersebut.
Menemukan adanya dugaan tindak pidana pencucian uang.
Tentunya PPATK sesuai dengan kewenangannya.
Pasal 44 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2011.
Akan disampaikan kepada penyidik ya.
Kepada teman-teman di Barreskrim.
Kepada Bapak Kapolri.
Nanti kita akan diskusi dengan teman teman di Barreskrim.
Apakah itu terkait dengan TPPU?
Apakah kemudian terkait dengan perpajakan?
DJP juga akan kami sampaikan.
Nah, kita akan melakukan membangun komunikasi.
Tapi sejauh ini.
Kita masih melakukan pendalaman, Mas Renat.
Berapa lama itu, Pak Ivan?
Satu demi satu atau.
Dari laporan tersebut.
Berapa lama butuh waktu oleh PPATK?
Karena dulu pernah juga ada Panama Papers kan?
Terkait dengan durasi.
Pemeriksaan ataupun analisis.
Itu tergantung dengan komplikasi dari.
Jadi tidak bisa digeneralisir.
Ada kasus yang.
Kita selesaikan dalam waktu satu minggu.
Bahkan ada kasus yang kita selesaikan.
Dalam tempo bertahun-tahun.
Karena kompleksitas dari masing-masing kasus tersebut.
Jadi ini sekali lagi tidak bisa digeneralisir.
Tidak bisa kita sampaikan.
Berapa waktu yang dibutuhkan.
Terkait dengan apa.
Pertanyaan khusus ini.
PPATK akan mencoba.
Koridor hukum yang berlaku.
Yang harus dipatuhi oleh PPATK.
Jadi apabila hasil analisis.
Ataupun kemudian hasil pemeriksaannya.
Tentunya siapa pun juga ya.
Tentunya itu akan kita sampaikan.
Kepada aparat penegak hukum yang.
Terkait dengan itu.
Kalau pajak kepada pajak.
Kalau korupsi kepada korupsi.
Atau kalau tindak pidana lainnya.
Bisa juga korupsi kepada teman-teman.
Baik, Pak Ivan.
sebetulnya saya masih mau tanya lagi
Soal pinjaman online ya.
Karena ini tengah.
Masyarakat banyak dirugikan.
Dan juga tengah.
Di tengah diburu gitu.
dan juga oleh pemerintah
Tapi sebelum ke situ.
Saya juga ingin bertanya soal.
Ada data statistik.
Laporan transaksi keuangan.
di tahun dua ribu enam belas
sampai dengan dua ribu dua puluh
Saya juga yakin.
Pak Ivan sudah paham soal ini.
Ada sekitar 4 ribuan.
LTKM terkait pendanaan terorisme.
Dan 172 hasil analisis.
Dan informasi terkait.
Dan juga menganalisis.
Dari luar mungkin.
Atau dari mana pun.
Bisa melakukan upaya.
Inisiasi PPATK langsung.
Yang kita sebut.
jadi ppatk berhasil
Sesuai dengan informasi.
Yang kami peroleh.
Yang selama ini.
Saja atau kepabeanan saja atau.
Bagaimana PPATK ke depan langkah atau target untuk bisa membantu pemberantasan korupsi karena tentu ada dugaan TPPU misalnya dalam pelanggaran hukum pemberantasan korupsi dan lain sebagainya.
Apa yang akan kemudian menjadi fokus soal pemberantasan korupsi ini?
Ya, kalau korupsi memang serta merta mengindikasikan adanya tindak pidana pencucian uang ya.
Jadi kalau bicara korupsi, sesuai dengan dokumen National Assessment.
Pemetaan peta risiko nasional atau penilaian risiko nasional.
Itu diperoleh data dan fakta bahwa tindak pidana korupsi adalah tindak pidana.
Yang memiliki resiko tertinggi dalam konteks tindak pidana pencucian uang.
Jadi kalau ditanya tindak pidana pencucian uang itu paling banyak sumber dananya dari mana?
Berdasarkan national risk assessment kita terjawab bahwa paling banyak berasal dari tindak pidana korupsi.
Selain tindak pidana narkotika.
Ya, ada dua tindak pidana tersebut. Yang
Yang ada di atas pojok kanan atas yang sangat merah itu dua tindak pidana tadi.
Nah, itu kemudian memang sangat banyak laporannya kemudian banyak kepada PPATK.
Output PPATK berupa HA.
Dan HP-nya juga paling banyak adalah terkait dengan itu kepada aparat penegak hukum.
Oke, menarik Pak Ivan.
Sebelum saya akhiri dialognya, saya coba tanya lagi soal pinjaman online.
Pak Ivan, pinjol ini kan 2-3 tahun belakangan grafiknya naik ini.
Orang yang menggunakan dan juga keberadaan dari pinjol itu sendiri.
Sejauh ini selama ini dari temuan PPATK sebetulnya bagaimana skema pinjol sih, Pak Ivan?
Sampai kemudian banyak masyarakat yang harus.
Harus dikejar-kejar sedemikian rupa.
Bahkan dengan bunga yang sangat tinggi.
Dan sudah sangat jelas merugikan masyarakat.
Ya, memang ini adalah modus baru ya.
Dalam konteks pandemik selama 2 tahun ini.
Memang tindak pidana pencucian uang.
Dan modus dari tindak pidana itu bertransformasi dari sisi konvensional kepada sisi digital ya.
Lending, abuse penggunaan teknologi informasi untuk kepentingan menarik uang dari masyarakat.
Dan segala macam.
Itu kemudian relevan dengan kebutuhan masyarakat terkait dengan ekonomi ya.
Pekerjaan yang hilang kemudian berdampak pada kebutuhan pendanaan.
Dan itu ditawarkan solusinya melalui skema pinjol gitu ya.
Saudara saudara kita di publik ini.
Kemudian terhubung dengan pinjol yang sebenarnya itu masuk ke mulut kandang buaya gitu ya.
Jadi mereka terjebak di situ.
Karena kebutuhan ekonomi mereka kemudian terjebak di situ.
Dan kemudian dimanfaatkan oleh si pinjol tadi untuk melakukan peneroran terhadap nama-nama yang ada di dalam handphone yang bersangkutan di masyarakat.
Nah itu yang memang sudah marak, Mas.
Mas juga bisa melihat bisnis email compromise sebagai tindak pidana baru.
Yang kemudian menjamur.
Di Indonesia menggunakan teknologi digital.
Membajak email dan segala macam untuk mendatangkan uang yang luar biasa besar.
Tidak, tidak.
Tidak sedikit gitu. Itu PPATK berhasil membongkar bersama dengan teman-teman di kepolisian.
Ada kendala, Pak Ivan, dari sisi PPATK dalam upaya pemberantasan pinjaman online, terutama yang ilegal ini?
Sejauh ini kita tidak melihat ada kendala ya.
Kendalanya hanya terkait dengan bagaimana menemukan pihak-pihak yang terkait dengan si pinjol tadi.
Tapi tidak memiliki nama orang yang berada di belakang pinjolnya itu.
Itu bisa jadi masalah bagi PPATK.
Karena uangnya bisa disembunyikan kepada nama-nama lainnya yang kita sebut dengan nomini gitu ya. Tapi.
Tapi dalam konteks bahwa apakah
PPATK bisa membuktikan, bisa mengikuti aliran dana dari si pinjol.
Kita sih tidak ada kendala ya.
Karena kerjasama sudah sangat baik dengan teman teman dari penyedia jasa keuangan, industri keuangan.
Tidak hanya di perbankan tapi juga non perbankan.
Jadi insya Allah kita akan apa?
Kita akan sangat serius menjalankan instruksi Bapak Presiden.
Khususnya dalam kerangka pinjol ilegal ini untuk memproteksi saudara saudara kita di masyarakat apa.
Banyak gitu, Mas.
Pak Ivan terakhir, jadi dari semua yang sudah kita bahas tadi.
Mungkin ada juga yang terlewat karena tentu akan banyak sekali isu sebetulnya.
Apa kemudian gebrakan yang sekiranya Anda akan lakukan sebagai kepala PPATK yang baru?
Mas Reinhardt, kalau gebrakan rasanya tidak ada ya.
Artinya saya hanya menjalankan, men-speed up apa yang sudah kami kerjakan sebelumnya.
Mengutilisasi, optimalisasi dari apa yang sudah kami lakukan sebelumnya.
Nanti kita akan lihat apakah kita bisa mengungkapkan kasus kasus besar lainnya.
Dalam konteks untuk menjaga kredibilitas sistem keuangan Indonesia gitu, Mas.
Jadi gebrakannya lebih kepada kita akan meneruskan memperkuat yang sudah ada.
Apa yang ditegakkan oleh Bapak Kepala PPATK sebelumnya.
Kemudian meneruskan apa yang diinstruksikan oleh Bapak Presiden kepada kami pada saat pelantikan kemarin.
Baik, kami tunggu Pak Ivan kinerja dari PPATK di bawah Anda ke depan seperti apa.
Sekali lagi selamat Pak Ivan sebagai Kepala PPATK yang baru.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Newscast.
Kita berdiskusi malam hari ini sangat menarik, tapi waktunya sangat terbatas juga Pak Ivan.
Terima kasih sekali lagi. Selamat malam, sehat selalu Pak.
Makasih Mas Renat, sehat selalu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam buat pemirsa semua.